Pasti saya akan kasih ke Kamila kok, Pak. Haris, Ana benar. Lebih baik kamu titipin saja sama Ana. Yuk kita pulang yuk, Riz. Ras, tunggu sebentar.
Bentar ya. Boleh saya masuk? Saya mau ketemu sama Bu Ambar.
Papi ada di mana sekarang?
Papi lagi di jalan. Kenapa, sayang?
Alena kebetulan lagi di rumah sakit.
Dan tadi Alena sempat datang ke
Ruang cuci darah.
Papi lagi dalam perjalanan.
Mau ke rumahnya Kamila, mau papi balikin?
Pi, nggak usah, jangan.
Biar Alena aja yang kasih.
Gak apa-apa, biar papi aja.
Sekalian Papi mau lihat Kava.
Tapi kan udah lama.
Gak ketemu sama cucu papi itu.
Kok putus sih?
Alena kenapa, Alena?
Kok teleponnya mati?
Nggak tahu Kamila, ini tiba-tiba koneksinya terputus.
Terus gimana Papa?
Papi masih megang map kamu, Kamila.
Dan katanya dia tetap akan membawanya sendiri.
Untuk mengembalikannya sama kamu.
Dan dia sekarang lagi.
Lagi di jalan menuju rumah kamu, Kamila.
Kak Fadil, ini malah tambah gawat.
Kak, gimana kalau nanti Papa ketemu sama Tante Ambar?
Terus Tante Ambar malah bilang ke papa soal itu.
Kak, jangan sampai papa tahu, Kak.
Papa masih belum siap.
Kalau gitu kita pulang sekarang.
Kita harus lebih dulu dari papa kamu.
Supaya hal itu nggak akan terjadi, Mila.
Iya, emangnya kenapa?
Bu, tolong Ibu hambat perjalanan Papa ke rumah Kak Fadil ya, Bu.
Soalnya Mila nggak mau kalau sampai papa ketemu sama Tante Ambar.
Dan kalau nanti Tante Ambar ngomongin soal dokter Effendi,
Mila takut Papa belum siap untuk mendengarnya.

Sekarang Mila, Kak Fadil, dan juga Alena sedang menuju ke rumah Kak Fadil kok, Bu.
Mudah-mudahan kita lebih dulu sampai.

Ketemunya sama kita aja, jangan sampai ketemu sama Tante Ambar.
Iya Mila, kamu tenang aja ya.
Ras, itu tadi telepon dari Kamila?
Ada apa, ada masalah?
Enggak ada apa-apa kok.
Kalau nggak ada apa-apa kok kamu bilang tenang sama Kamila.
Kamila nggak tenang kenapa?
Dan kamu mau mengusahakan, usahakan apa?
Oh itu, Riz. Kamila cuma mau konsultasi masalah baju pengantin buat pernikahannya.
Riz, sebelum ke rumah Kamila, gimana kalau kita mampir ke restoran dulu?
Kamu lapar? Boleh. Tapi nanti ya, setelah kita dari rumah Fadil, kita mampir ke restoran.
aku yang terhati hati
Oh, gitu ya.
Gimana kalau kita cari toilet dulu?
Aku harus buang air kecil.
Ya cari toilet umum dulu deh, ya.
Mas, itu kan nggak bersih.
Nanti aja sekalian di rumahnya Fadil.
Aduh, Kamila, bagaimana ini?
Sulit sekali menghambat papa kamu.
Ya Allah, jangan sampai papi tahu dulu ya Allah.
Ya Allah, jangan biarkan hati Papi kecewa.
Ya Allah, jangan biarkan hati Papi hancur.
Aku mohon ya Allah, jangan ya Allah. Ayo, Ra.
Kamila mana sih? Kok belum datang juga?
Ras, tunggu, tunggu, tunggu.
Kenapa sih? Aneh banget hari ini.
Ya Allah, jangan sampai Bu Ambar yang buka.
Jangan sampai Bu Ambar, jangan sampai Bu Ambar.
Selamat malam Pak Haris, Bu Laras.
Loh, bukannya pergi sama Pak Haris ya?
Soalnya sampai sekarang belum pulang tuh.
Memangnya ada apa ya, Pak?
Saya mau kembalikan barangnya Kamila yang tertinggal di mobil saya.
Oh.

Haris, Ana benar. Lebih baik kamu titipin saja sama Ana.
Yuk kita pulang yuk, Riz.
Ras, tunggu sebentar ya.
Boleh saya masuk? Saya mau ketemu sama Bu Ambar.
Haris, untuk apa?
Ras, kan aku bisa ngobrol sama Bu Ambar tentang pernikahannya Kamila.
Siapa tahu aku bisa bantu sesuatu. Apa gitu?
Bu Ambarnya ada kan?
kita bisa bantu sesuatu
Eh.
Kebetulan mamanya lagi pergi tuh, Pak Haris.
Ya udah, Riz.
Kita pulang aja yuk, Bu Ambar juga nggak ada.
Kira-kira lama nggak perginya?
Saya kurang tahu, Pak Haris, soalnya tadi Mama pergi untuk beli popok ke Kava.
Kalau saya mau melihat Kava, boleh?
Boleh ya, sebentar aja.
Oh, kebetulan Pak Haris Kavanya udah bobo.
Ya sudah, kalau begitu kami permisi pulang dulu.
Selamat malam, Bu Ambar.
Akhirnya kita ketemu juga.
Selamat malam Pak Haris, Bu Laras.
Ada perlu apa malam-malam ke rumah saya?
Saya mau mengembalikan barangnya Kamila yang tertinggal di mobil saya.
Mengembalikan barangnya Kamila.
Iya, itu ada sama Ana.
Maksud Pak Haris, map ini?
Pak Haris sudah tahu isinya.
Belum, Bu. Saya belum membukanya.
Jadi Pak Haris nggak tahu, Kamila belum minta Pak Haris untuk membuka isi map ini.
Belum, Bu, soalnya ini kan barangnya Kamila. Saya nggak berani buka-buka.
Bu Ambar, maaf ya kita pulang dulu, sudah malam. Lebih baik bicaranya besok aja.
Tunggu sebentar, Ras.
Maksud Bu Ambar, barang ini buat saya?
Iya, Pak Haris. Silahkan Bapak membuka dan membaca isinya.